Petugas Direktorat Reserse Narkoba Polda Jawa Barat.
Meringkus empat anggota sindikat pengedar sabu-sabu.
Yang dikendalikan oleh seorang narapidana.
Lapas kelas 2A Subang, Rabu siang.
Dari tangan mereka, petugas menyita barang bukti 10,
Kg sabu-sabu.
Empat anggota sindikat pengedar sabu-sabu diciduk.
Petugas Direktorat Reserse Narkoba Polda Jawa Barat.
Rabu siang 12 September.
Penangkapan mereka berdasarkan informasi.
Dari Kepala Lapas Kelas 2A Subang.
Tentang akan adanya pengiriman paket besar sabu-sabu.
Yang dikendalikan oleh seorang napi berinisial ED. Aduh, udah bagus padahal.
Berbekal informasi itu,
Petugas Ditserse Narkoba Polda Jawa Barat.
Melakukan penyelidikan dan menangkap tiga pelaku lain.
Di kilometer 59 ruas tol Karawang Timur.
Dari tangan mereka, petugas menyita 10,7 kg sabu-sabu.
Dalam aksi ini, keempat pelaku mendapat kiriman sabu-sabu.
Dari Malaysia yang selanjutnya dijual.
Ke sejumlah tempat.
Untuk mengelabui petugas.
Para pelaku membungkus sabu-sabu tersebut.
Dalam kemasan teh sebelum didistribusikan.
Kepada konsumennya di sejumlah kawasan di Bandung.
Kemudian yang kedua.
Ada tiga tersangka.
Nanti inisialnya bisa tanyakan ke Direktur Narkoba.
Itu dengan bantuan atau kerjasama.
Dengan Kalapas Subang.
Karena berawal dari informasi dari lapas.
Kita tindak lanjuti.
Kemudian didapatkan barang bukti.
Kurang lebih 10,7 kilogram.
Oleh karena itu kita akan kembangkan.
Ungkap jaringannya untuk kita lanjutkan ke proses penyidikan.
Akibat perbuatan tersebut,
Keempat pelaku akan dijerat dengan pasal 112 tahun 2009.
Tentang peredaran narkoba.
Dengan ancaman hukuman mati.
Freddy Bangun, Bandung.